Sebuah stasiun pengisian bahan bakar umum di Jombang, Jawa Timur terbakar pada Selasa pagi.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Detik-detik terbakarnya SPBU di Jalan Raya Brigjen Kretarto, Jombang ini terekam kamera warga.
Api membakar mesin pengisian bahan bakar.
Sejumlah petugas SPBU menjinakkan api menggunakan alat pemadam api ringan.
Polisi mengatakan penyebab kebakaran adalah salah satu kendaraan bermotor.
Yang mesinnya terlalu panas saat melakukan pengisian bahan bakar.
Seorang mengisi pakai sepeda motor mengisi terlalu penuh, nggak tahu.
Akhirnya kan karena mesinnya masih panas, terus ada percikan api.
Masjid. Nah, sepedanya terbakar sedikit, akhirnya dibawa lari.
Sedangkan apinya menyambar ke selang yang masih mengisi.